Dan kawasan rekreasi dunia fantasi tidak pernah kehilangan pamornya.
Di liburan panjang kali ini ribuan pengunjung memadati kawasan Dufan.
Untuk menikmati sejumlah wahana menarik yang ditawarkan di sana.
Kawasan wisata Dunia Fantasi masih menjadi magnet bagi sebagian wisatawan dari Jakarta maupun luar Jakarta.
Pada pagi hari tadi sekitar pukul 7 para wisatawan sudah mulai mengantri, mengular di depan gedung Dunia Fantasi.
Dan memang mereka memilih untuk datang lebih awal supaya dapat menghindari antrian yang panjang serta dapat masuk lebih awal.
Dan kita akan mewawancarai beberapa pengunjung dari Dunia Fantasi.
Kita ingin tahu sebenarnya apa yang menjadi alasan mereka kemudian memilih dunia fantasi untuk menghabiskan libur panjang mereka.
Halo Mbak, dengan Mbak siapa?
Mbak Indri, ini Mbak Indri berasal dari mana nih, Mbak?
Mbak Indri, ini kan Mbak Indri jauh-jauh dari Batam.
Sebenarnya apa yang membuat Mbak Indri memilih Dufan kemudian jadi terlibur panjang kali ini di sini?
Gamenya sih Mbak banyak, jadi lebih pengen ke sini aja.
Kalau menurut Mbak sendiri, Mbak berapa kali sudah pernah ke Dufan, Mbak?
Sebelumnya sih udah Mbak, cuman udah lama banget nggak ke sini jadi nggak tahu perubahannya apa.
Oh gitu. Jadi nanti mau mencoba wahana ya. Wahana apa Mbak yang pengen banget dicoba kali ini?
Oke, pasti itu seru banget ya.
Ya, saudara.
Memang pada momen libur panjang kali ini ada sejumlah atraksi yang akan disiapkan Ancol, terutama di wahana Dunia Fantasi.
Ada satu atraksi yaitu barongsai yang nanti pukul 13 akan dimulai.
Selain itu, memang ada sejumlah hal yang dapat menarik para wisatawan untuk datang ke Dunia Fantasi.
Selain beberapa wahana baru yang disiapkan oleh Dunia Fantasi,
Dunia Fantasi sendiri juga memberikan promo harga tiket.
Di mana biasanya pada promo harga tiket harian di harga 350.000 per orang.
Di liburan kali ini hanya dengan Rp275.000 saja.
Sedangkan untuk tiket tahunan.
Dengan harga Rp450.000, kali ini turun harga menjadi Rp350.000 per tahun.
Nah, bagi Anda yang ingin menghabiskan akhir pekan Anda yang sangat panjang ini liburnya,
Anda dapat datang ke dunia fantasi untuk menikmati puluhan wahana yang menarik.
Dari Jakarta, Dea Kartika melaporkan untuk CNN Indonesia.